Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI menilai penegakan hukum kasus kebakaran hutan dan lahan di Indonesia belum efektif.
Walhi menyoroti regulasi pemerintah yang masih lemah.
Juru kampanye Walhi Zenzi Suhadi menilai walau pada 2016 hingga 2018 terjadi penurunan titik api.
Resiko kebakaran ekosistem gambut terus meningkat.
Hal ini disebabkan pembukaan lahan baru terus dilakukan.
Zenzi juga menyoroti penerapan Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 tentang perlindungan dan pengelolaan lingkungan hidup yang hanya menerapkan hukuman administrasi.
Padahal hal tersebut bisa langsung masuk ke ranah pidana.
Walhi pun berharap agar pemerintah dan penegak hukum transparan mengumumkan nama perusahaan yang menyebabkan kebakaran hutan dan lahan.
Serta memberi sanksi tegas pada perusahaan yang terbukti melakukan pembakaran hutan dan lahan.
Sebenarnya kalau skenario-skenario ini di.
Dibongkar dan dilakukan penegakan hukum.
Satu, penegakan hukum itu dia sudah bisa menyasar siapa yang menjadi otak dari kejahatan terorganisir ini.
Yang kedua, praktek atau modus operandi tidak akan terulang.
Nah, tapi memang sekarang itu ada perubahan modus operandi yang kami lihat.
Kalau tahun 2015 dia memang land clearing dulu baru dibakar.
Nah, sekarang ini dia tidak land clearing, tetapi dikeringkan ininya, kawasan gambutnya baru dibakar. Langit di Kabupaten Muaro
Jambi, Provinsi Jambi pada pagi hingga sore hari terlihat memerah.
Hal ini dampak kebakaran hutan dan lahan serta tebalnya kabut asap di lokasi tersebut.
Sementara di Palangkaraya sekitar 2.000 orang lebih terkena infeksi saluran pernafasan akut termasuk anak-anak dan balita.
Langit kemerahan terjadi di Kabupaten Muaro Jambi, Provinsi Jambi pada pagi hingga sore hari.
Dikutip dari detik.com, BMKG Jambi menilai.
Fenomena langit yang menguning hingga memerah itu merupakan akibat asap tebal yang menyelimuti wilayah itu.
Kondisi itu menyebabkan sinar matahari tidak sampai ke bumi, sehingga membuat langit terlihat menguning hingga memerah.
Bahkan dalam prakiraan cuaca BMKG, 11 kota termasuk di ibu kota Jambi diselimuti asap sepanjang hari.
Dalam laman resminya, BMKG mengeluarkan peringatan dini adanya potensi kebakaran hutan dan lahan.
Yang dapat menyebabkan asap di seluruh wilayah.
Provinsi Jambi.

dan juga di kota jambi
Sementara itu, akibat bencana kabut asap yang melanda Kota Palangkaraya,
Sekitar 2.000 orang lebih terkena infeksi saluran pernafasan atas, termasuk anak-anak dan balita.
Salah satu bayi yang terkena ISPA akibat terpapar kabut asap adalah Santania yang baru berusia 5 bulan.
Santania menderita sesak nafas, demam, dan diare selama hampir satu minggu lebih. Sudah beberapa kali orang tua.

Dokter spesialis anak Eni Karyani menjelaskan.
Anak-anak dan balita memang sangat rentan terkena dampak kabut asap.
Mengingat daya tahan tubuh mereka yang masih rendah dan sensitivitas tubuh mereka yang lebih tinggi.
Asma dan diare adalah penyakit-penyakit yang sering kali menyerang anak-anak dan balita yang terpapar kabut asap.
Perawatan intensif perlu diberikan kepada anak-anak dan balita yang menderita sesak nafas berat.
Beberapa memang ada yang harus dirawat inap, tapi memang ada beberapa juga yang mungkin bisa ya sambil berobat jalan. Yang indikasi untuk rawat inap biasanya pasien-pasien dengan sesak nafas. Pasien dengan sesak nafas biasanya kita periksa dulu apakah memang

Tubuh anak meningkat, serta mempraktekkan pola hidup sehat. Kabut asap akibat kebakaran hutan dan lahan yang melanda sebagian Sumatera dan
pasien dengan sesak nafas biasanya kita periksa dulu apakah memang tadi ya
Dan sementara di sisi lain kita harus sadar anak-anak.

Hal tersebut saya sudah ditemani tiga orang narasumber.
Sumber yang pertama Rasio Rido Sani, Dirjen.
Malam. Terima kasih Pak Roy sudah hadir malam ini, sudah bersama kita di sini. Dan yang kedua ada Mbak Retno Listyarti, Komisioner KPAI.
selamat malam mbak retno
Malam, Mas Ferdi.
Terima kasih Mbak Retno sudah hadir malam ini.
Dan juga ada Mas Kiki Taufik, Kepala Kampanye Hutan Indonesia untuk Global Greenpeace Indonesia.
selamat malam mas kiki
Terima kasih sudah hadir malam ini.
Oke, tadi di paket sebelumnya kita sudah melihat bagaimana kemudian dampak dari kabut asap ini, korban berjatuhan.
Khususnya bagi kelompok kelompok rentan begitu ya.
Orang orang lanjut usia dan juga anak anak khususnya.
Nah, saya ke Mbak Retno dulu.
KPAI kan juga sudah ke sana begitu melihat bagaimana fenomena ini terjadi.
Temuannya sejauh ini seperti apa?
Ada kerugian kerugian apa kemudian dari hal ini?
Ya, KPAI sebenarnya kedua tempat ya.
Kami ke Sumatera Barat maupun ke Kalimantan Selatan.
Sebenarnya ini lokasi yang justru tidak lebih parah ya.
Kalau Kalimantan kan yang sangat parah di Kalbar maupun di Kalteng.
Sementara di Sumatera sebenarnya lebih parah itu Riau ya.
Dan hari ini katanya Sumatera Utara juga sudah mulai terkena hingga Tapanuli Utara.
Nah, itu sebenarnya kami mencoba justru pada kondisi-kondisi wilayah yang sebenarnya kualitas udaranya juga sudah tidak sehat.
Tetapi menjadi daerah terdekat dari wilayah-wilayah terdampak parah itu.
Kami berharap bahwa ketika status darurat nanti berganti, status siaga ini kemudian menjadi status darurat adalah bagaimana kemudian memikirkan untuk evakuasi di wilayah-wilayah ini.
Nah, sehingga wilayah ini seberapa kemudian bisa melakukan dan penyiapan.
Kan kita jangan sampai darurat dulu baru kemudian berpikir untuk menyiapkan semua.
Tapi ketika statusnya masih siaga, mestinya harus mencari tempat-tempat berikut apa yang disiapkan.
Mulai dari dokter anak misalnya ya.
Kalau untuk anak-anak itu karena pada tahun 2015 ketika tadi kondisi memang parah.
Itu sebenarnya di Kalimantan Selatan menampung pengungsi kelompok rentan.
Yaitu anak-anak yang usia SD ke bawah.
Kemudian dengan ibunya, karena mereka nggak boleh dipisahkan ya.
Kedua, ibu yang sedang wanita yang sedang hamil.
Dan yang ketiga adalah Manula.
Itu sempat di sebuah kompleks.
Namanya kompleks ini adalah apa yang menampung ya.
Satu komplek, nah, saya lupa namanya.
Tapi dia Banjar Indah Permai.
Nah, itu di Kota Banjarmasin.
Kemudian itu masyarakat tadinya swadaya.
Jadi menampung mereka di rumah-rumah.
Kemudian makanan dan lain lain itu patungan.
Dan bagaimana kemudian.
Anak-anak itu di sana dipenuhi hak-haknya.
Mulai dari hak belajar, kemudian hak bermain.
Itu ada waktu-waktu yang dibuat.
Sehingga ini mengurangi juga stres pada anak.
Nah, kami memang tadi berharap itu.
Dan data yang kami dapatkan, kami cukup terkejut.
Misalnya di Sumatera Barat, itu ketika kita datang ke 3 SMA,
Mereka SMA ini kan artinya yang sebenarnya lebih parah kan SMA ke bawah.
Mungkin SMP, SD gitu.
SMA saja mengatakan bahwa satu kelas itu rata-rata 3 anak nggak masuk setiap hari.
Dan mereka punya 29 lokal.
Itu kira-kira hampir 90 anak tidak masuk setiap hari.
Penyakitnya sama, batuk berkepanjangan.
Termasuk juga rata-rata ISPA ya.
Itu sangat tinggi sampai demam.
Nah, kemudian yang kedua adalah ketika kami ke Kalimantan Selatan.
Hal yang sama ya.
Jadi pintu pesawat baru dibuka saja ketika saya mendarat.
Itu sudah terasa bau terbakar itu ada.
Dan ketika pagi langit itu mendung.
Dan udara juga sangat menyesakkan dada.
Itu di wilayah yang sebenarnya tidak dekat.
Atau sumber api lumayan jauh dari sumber.
ya dengan sumber api
Ya, jadi memang kita mendorong agar anak anak ini dengan situasi seperti sekarang.
Apalagi kalau udah mencapai 300.
Itu harusnya sudah memikirkan bagaimana mengevakuasi anak-anak.
Karena mereka lah kelompok paling rentan terdampak dan berbahaya sebenarnya.
Karena beberapa penelitian menunjukkan yang terpapar asap itu anak-anak balita ini.
Kita kan tidak ingin ya sumber daya manusia kita kelak.
Menjadi rendah karena bencana asap.
Itu kemudian yang dikatakan KPAI bahwa ini yang merenggut hak hidup anak begitu.
Betul, banyak hak yang kerenggut.
Banyak hak yang terbukti.
Hak hidup, hak bermain, hak belajar.
Termasuk hak mendapatkan udara bersih.
Mas Kiki gimana melihat temuan di lapangan sejauh ini bagaimana?
Apakah kemudian fakta itu juga relevan dengan kondisi saat ini?
Ya, terima kasih.
Jadi buat Greenpeace sebenarnya kami sudah mengirimkan tim.
Sejak akhir Juli.
Di Pulau Pisang di Kalimantan Tengah.
Di tempat memang titik api paling banyak.
Dan bagi kami sebenarnya sudah beberapa kali kami sampaikan bahwa saat ini sudah waktunya.
Kita menetapkan status bencana nasional.
Kenapa? Karena bagi kami ini sudah tidak bisa ditolerir lagi.
Jadi masyarakat itu harus segera dievakuasi.
Kalau tidak dievakuasi seperti tadi Ibu Retno sampaikan.
Bahwa kemungkinan kita akan kehilangan generasi generasi muda kita.
Anak-anak kecil itu.
Di Kalimantan Tengah, di Kalimantan Barat, di Jambi, di Riau gitu ya.
Yang kemudian nanti 20 tahun yang akan datang masa hidup mereka akan lebih rendah.
IQ dia akan mereka akan turun.
Karena ini berdasarkan riset ya.
Jadi menurut kami seharusnya saat ini ditetapkan bencana nasional kemudian dievakuasi.
Kalau misalnya memang tidak ada kapasitas dari pemerintah, maka harusnya buka.
Jadi bantuan dari masyarakat internasional yang sudah menawarkan bantuan itu diambil.
Kecuali kalau memang pemerintah sanggup.
Nah, sekarang kan masalahnya adalah respon dari pemerintah tidak menunjukkan bahwa ini urgent gitu.
Apa karena ini memang sudah quote and quote kasus langganan begitu?
Sehingga kemudian cara cara yang strategis untuk saat ini hingga ke depan ini nggak begitu penting begitu.
Nggak terfikirkan atau bagaimana?
Ya, bisa jadi seperti itu.
Karena gini, kalau misalnya kami melihat dari tahun 2015 misalnya ya.
Kalau misalnya 2015 itu menjadi pelajaran yang sangat berarti oleh pemerintah.
Karena saya kembali lagi mengutip kalimat dari Presiden Jokowi.
Pada saat pertama kali Presiden Jokowi dilantik bulan November.
Beliau bersama kawan-kawan dari Greenpeace, dari Walhi, dari teman-teman NGO berkunjung ke namanya Sungai Tohor.
Di sana wilayah gambut.
Dan beliau, karena beliau berlatar belakang sarjana kehutanan.
Beliau betul-betul paham bahwa gambut ini, salah satu pesan beliau adalah gambut ini harus dijaga supaya tetap basah.
Karena kalau gambut basah maka tidak akan terbakar.
Dan beliau paham betul itu.
Begitu kebakaran 2015, beliau seharusnya sudah paham kan?
Menginstruksikan kepada menteri jajarannya dan lain sebagainya.
Ada beberapa langkah, termasuk misalnya penegakan hukum.
Karena di sini kebetulan ada Pak.
Tapi sampai sekarang tidak ada efek jerak terhadap mereka.
Nah, itu dia.
Temuan kami, 11 perusahaan yang sudah didenda sampai dengan 18,9 triliun.
Sampai saat ini belum ada yang bayar.
Kalau gitu saya ingin menanyakan bagaimana kemudian penegakan hukum yang sedang berjalan atau yang kemarin-kemarin ini sudah dilakukan ternyata tidak menimbulkan efek jerah, Pak Roy.
Dijawabnya nanti Pak, kita akan break dulu.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
jadi teman teman berimpis belum bayar
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi Mas Kiki sudah mengatakan bahwa kemudian apa yang sudah dilakukan khususnya di aspek penegakan hukumnya tidak membuat jerah.
Sehingga kemudian kebakaran hutan terjadi.
Sebenarnya bagaimana komitmen ini, Pak?
Terima kasih Bung Ferdi.
Kalau kita lihat penegakan hukum ya.
Sejak kebakaran hutan tahun 2015.
sejak dibentuknya direkturat jalur penegakan hukum tahun dua ribu lima belas
Tahun 2015.
Kita melakukan penegakan hukum sangat sangat intensif.
Mungkin dalam sejarah republik ini.
Sejak tahun 2015 sampai sekarang itu penegakan hukum lingkungan hidup kehutanan itu dilakukan paling intensif.
Kami melakukan upaya penegakan hukum di luar karhutla.
Nanti saya akan jelaskan korupanya.
itu yang sudah p dua puluh satu
Selama 4 tahun ini.
Kemudian juga kita sudah menggugat perdata.
Itu 25 perusahaan kita gugat perdata.
Yang nilai inkrahnya untuk 11 yang sudah inkrah itu bernilai.
Ini sejarah dalam republik ini.
Mungkin kasus-kasus di dunia juga jarang yang begitu besarnya nilai gugatan yang kita gugat dan dikabulkan oleh Mahkamah Agung.
Dan juga kita memberikan sanksi.
Berikan sanksi administratif, bahkan ada yang cabut izinnya.
Jadi kalau bicara penegakan hukum.
Periode 2015 sampai sekarang dilakukan sangat-sangat intensif.
Dalam langkah-langkah berkaitan karhutla.
Juga kami melakukan penegakan hukum.
Kita melakukan penegakan hukum tahun 2015 ya.
ada sekitar enam puluh tiga
63 perusahaan.
Yang kita berikan sanksi.
Dan 3 di antara 63 itu kita cabut izinnya.
Tiga itu kita berikan paksaan pemerintah.
Mereka lakukan perbaikan-perbaikan.
Kemudian juga kita khusus karhutla itu ada 11 atau 17 yang kita gugat.
Sudah inkrah.
Nilai gugatan sudah inkrah itu 3,9 triliun.
Ini juga sangat menarik.
Ada satu perusahaan yang diputuskan bersalah harus membayar ganti ruginya.
Itu sekitar 1 triliun 70.
Kemudian juga kita melakukan upaya upaya penegakan hukum pidana bersama sama dengan kepolisian.
KLHK sendiri itu melakukan penegakan hukum pidana.
Kami mendukung kepolisian itu 75.
Dan ada direktur yang masuk penjara.
Jadi kalau kita bicara penegakan hukum.
Ya kita lakukan.
Kalau memang masih belum ada efek jerahnya.
Ini yang kita perlu lihat.
Untuk itu kami melihat memang dari segi skala.
Tapi penegakan hukum tadi mekanismenya seterbuka apa sih, Pak?
Diketahui oleh publik.
Mereka tahu semua kok.
Greenpeace tahu semua siapa yang digugat dan sebagainya.
Dan proses pemberian sanksi, pembayarannya apa segala macam terbuka?
Sekarang saya bicarakan tadi.
Tadi disampaikan oleh Bang Kiki.
Mas Kiki ini menyampaikan.
Kok belum ada yang dieksekusi?
Kita perlu memahami bahwa.
Ada pihak-pihak ataupun lembaga-lembaga yang terkait.
Kan tidak hanya semua itu harus pemerintah.
Saat kita bicara proses gugatan perdata.
Kami menyiapkan gugatan perdata.
Kami menyampaikan kepada pengadilan.
Kemudian pengadilan melakukan proses persidangan.
Kemudian ada tahapan di pengadilan negeri.
Mungkin ada yang mau banding.
Kemudian juga kasasi.
Kalau setelah kasasi kan itu inkrah.
Dan untuk eksekusinya khusus perdata.
Itu kan menjadi kewenangan ketua pengadilan.
Kewenangan ketua pengadilan.
Namun kami sampaikan.
Oleh karena sebelum-sebelumnya.
Kita belum punya pengalaman mengeksekusi kasus seperti ini.
karena kita baru intensifkan tahun dua ribu lima belas
Ini masih cukup tersendat.
Tapi kami terus mendorong ketua-ketua pengadilan.
Tadi kami sampaikan.
Saat ini sudah ada masuk 78 miliar.
Dari 3,9 memang masih kecil.
Untuk khusus untuk ini ya.
Kalau total di luar karhutla.
Kita sudah mendapatkan hampir 400 miliar ya.
Tapi bersama dengan karhutla itu 400 miliar.
Nah, sekarang ada juga saat ini.
Kami juga sedang melakukan.
Mendorong proses percepatan eksekusi.
Misalnya di kasus karhutlah di Aceh.
Di ini PT Kalista Alam.
Ini sedang melakukan proses.
Untuk proses pelelangan.
Tapi kan ada proses yang harus dibangun.
Jadi kalau membangun sistem ini kan.
Tidak langsung satu malam sistem itu terbentuk.
Jadi langkah-langkah penegakan hukum.
Terus kita lakukan.
Termasuk kami sampaikan.
Bagaimana membuat efek jera?
Dari karhutla ini.
Kami juga melakukan terobosan-terobosan.
Ada pada saat itu.
Dimulai gugatan itu.
Kita menggunakan perbuatan melawan hukum.
Sekarang kita sudah menerapkan prinsip strict liability.
Tanggung jawab mutlak.
Kalau kami menemukan.
Di satu lokasi.
Yang menjadi tanggung jawab konsesi.
Kami akan gugat dengan menggunakan prinsip.
Tanggung jawab mutlak.
Tidak perlu dibukti lagi kesalahan.
Tidak perlu dibuktikan lagi kesalahannya.
Jadi kami sampaikan pengadilan.
Kami menerapkan prinsip-prinsip strict liability.
Ataupun prinsip-prinsip tanggung jawab mutlak.
Ini yang membuat sebenarnya.
Kalau berhadapan dengan kami di pengadilan.
Penegakan hukum kan belum cukup.
Tapi langkah-langkah terobosan kami lakukan.
Sangat sangat serius untuk ini.
Termasuk sebenarnya juga.
Berkaitan dengan pengolahan lahan gambut.
Kami belajar banyak tahun 2015.
Sebenarnya kalau kita lihat ya.
Mungkin teman-teman bisa lihat.
2015 itu saya di lapangan.
Sekarang pun saya sering di lapangan.
Dibandingkan dengan sekarang.
Walaupun kami akui ada peningkatan.

Tapi kan kita juga lihat.
Sebenarnya sistem yang sedang dibangun oleh pemerintah itu.
Harus terus kita perkuat.
Kan kalau sistem kita bangun sistem.
Juga kita bangun orangnya juga.
Untuk menjalankan sistem tersebut.
Saat ini proses sedang berlangsung.
Dengan saling terus memperkuat sistem-sistem yang dibangun.
Baik sistem pencegahan.
Sistem penanggulangan karhutla.
Yang tidak hanya Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Bersama dengan kepolisian.
Tapi kementerian-kementerian terkait juga kami ajak untuk terlibat.
Termasuk di dalamnya juga mengajak teman-teman pemerintah daerah.
Ini yang mekanisme multidor saat itu 2000.
Dikeluarkan oleh KLHK juga?
Ya, kalau 2015 itu multiple instrument.
jadi multiple instrument itu kami menerapkan hukum
Sinergitas antara semua lembaga begitu ya Pak?
Ya, tapi sekarang kita harus lebih perkuat.
Sekarang ini sedang kita lebih perkuatkan lagi.
Ini yang sedang kita upayakan.
Kalau multi door ini kan efek jerahnya lebih kuat.
Karena dilakukan penegakan hukum berdasarkan undang-undang lingkungan hidup.
Dan juga undang-undang perkebunan.
Ini kalau dilakukan ketiga-tiganya.
Ya, ini juga akan memberikan efek jera yang sangat sangat besar.
Bagi para pelaku kejahatan karhutla ini.
Oke, Mas Kiki, jadi di bagian mana yang implementasinya ini yang masih longgar begitu?
Sehingga kemudian masih ada temuan temuan perusahaan perusahaan.
Atau pelaku pelaku ini yang belum jerah begitu.
Jadi tadi disampaikan sama Pak Roy ya.
Tentu kami apresiasi sekali dengan capaian Gakum.
Ini kan kami juga memantau.
Seperti yang Pak Roy sampaikan.
Bahwa data ini bisa diakses.
Tapi bukan diakses otomatis ada di website ya.
Jadi kita harus ajukan surat.
Kebetulan kami memang ajukan surat ke KLHK untuk meminta data itu.
Dan dari yang kami dapatkan.
Ini memang ada teguran tertulis.
ada yang tadi disampaikan ada pembekuan izin seribu satu ratus enam belas
Ada kan ada.
Nah, yang pencabutan itu yang paling penting.
Dari pencabutan itu.
Itu hanya tiga tadi yang disampaikan sama Pak Roy.
Dan itu hanya HT.
Sementara kasus paling banyak itu adalah di perkebunan sawit.
Dan tidak ada satupun perkebunan sawit yang dicabut.
Padahal ada permen.
Dari ATR BPN.
Kalau misalnya lokasinya terbakar.
Maka dia harus dicabut HGU-nya.
Tidak ada satupun.
tidak ada satupun
Bahkan riset kami.
2 hari lagi kami akan luncurkan.
Dan ternyata ada banyak perusahaan yang terbakar berulang kali.
Tidak dapat sanksi sama sekali.
Mungkin perlu dipahami.
Direktorat Jenderal Penegakan Hukum ini dibentuk pada bulan apa?
Saya datang ke kantor tuh.
Juni sebagai Direktur Jenderal Penegakan Hukum.
Kejadian karhutla itu kan bulan Agustus, September, dan seterusnya.
Kami melakukan saat itu kan sudah dibentuk.
Sedang dibangun sistem-sistem untuk meningkatkan upaya-upaya pencegahan, penanggulangan dan penegakan.
Hukum karhutla ini.
Ya, kami sudah melakukan sangat-sangat signifikan loh dengan situasi saat itu.
Kemudian kan kami terus mengembangkan sistem yang ada.
Jadi terus kita kembangkan sistem-sistem yang ada bahwa.
Kalau disampaikan belum ada sawit yang dicabut izinnya.
Kita lihat nanti kan bahwa saat itu kan kita memang sedang masuk kepada isu-isu yang.
Sangat cepat kita harus tanganin.
Kemudian kami bangun sistemnya.
Maka saya sampaikan tadi.
Sebagian besar izin-izin lingkungan itu di tangan siapa?
Bupati, wali kota.
Bukan di tangan oleh menteri.
Izin lingkungan lah.
Dan izin lingkungan itu merupakan izin utamanya.
Tidak ada izin lain diterbitkan sebelum ada izin lingkungan.
Ini sedang kami bicarakan bagaimana memperkuat.
Pengawasan dengan melibatkan pemerintah daerah.
Ya, baik itu gubernur, bupati.
Ya, dan juga wali kota.
Serta dengan kementerian terkait lainnya.
Tadi sampaikan juga ternyata ada Kementerian ATR.
Ya, yang mengeluarkan peraturan menteri yang bisa kita gunakan untuk dilakukan penegakan.
Kemudian kami juga bicara dengan Kementerian Pertanian karena juga mereka mempunyai undang-undang.
Mereka juga punya kewenangan untuk melakukan penegakan hukum.
Ini terus kita bangun.
Maka kami sampaikan sistem itu sedang dibangun.
Sudah itu diperkuat.
Sementara kita juga menghadapi satu persoalan yang dengan dinamikanya.
Lega apa, Pak?
Ya, dinamika kan terjadi saat ini bahwa kasus ini kan kita lihat tahun 2015 itu kan sekitar 70.
dua ribu enam belas itu turun signifikan karena tingkat pendagangan hukum itu sangat keras waktu

Kemudian 2018 ada peningkatan, 2019.
Dinamika yang terjadi.
Nah, kita ingin melihat, mempelajari sebenarnya bagaimana sih dampak penegakan hukum.
Kemudian apa penyebab utama dari karhutla ini?
Apakah ada penyebab lain?
Yang harus kita dalami sehingga kita bisa mengambil langkah-langkah yang lebih tepat.
Lagi, lebih efektif lagi dalam apa?
Dalam merubah perilaku, dalam membangun budaya kepatuhan.
Baik itu budaya kepatuhan masyarakat maupun korporasi.
Sehingga kita bisa melaksanakan upaya-upaya pengelolaan kawasan-kawasan hutan, pengelolaan.
Perkebunan itu lebih baik karena kita punya kultur budaya itu.
Kultur kan tidak mudah.
Walaupun sudah kebakaran ini sudah berulang-berulang.
Nah, tapi kamu sekali lagi coba bandingkan sistem apa yang dibangun pada tahun sebelum.
Kemudian sistem apa yang ada sekarang?
Bandingkan bagaimana kebakaran hutan yang terjadi pada tahun 2015 dan sekarang.
Kan ada perubahan-perubahan tadi sampaikan.
Penegakan hukum kan baru intensif sekarang ini.
Tapi 2016, 2017, 2018 itu bukan karena ada penegakan hukum, Pak.
Titik apinya berkurang itu karena adalah La Nina.
Ujian yang sebenarnya adalah tahun ini.
Ya, saya sampaikan ya.
Cek perusahaan-perusahaan itu.
Bagaimana tingkat kepatuhan mereka saat ini?
Perusahaan yang kami berikan sanksi, ya.
Ada yang sebagai saksi terbakar, tapi lebih banyak tidak terbakar.
Ya, ada sistem-sistem itu dibentuk.
Jadi saya ingin sampaikan bahwa bisa dilihat juga harusnya Greenpeace juga meng-acknowledge.
Apa yang kami lakukan.
Tidak seolah-olah penegakan hukum tidak berefek.
Kami meyakini penegakan hukum itu berefek.
Dan bagi siapa pun, baik perorangan, tidak hanya perorangan, tapi korporasi-korporasi besar.
Yang berulah setiap tahun ini juga menjadi sasaran dari penegakan hukum ini.
Saya sampaikan tadi kan.
Kami gugat itu semua korporasi besar semua, tidak ada korporasi kecil.
Kolaborasi terutama dari sektor forestry memang.
Tapi untuk yang kembali lagi sawit.
Misal contoh, misalnya Jatim Jaya Perkasa.
Nasional apa.
Nasional Sagu Prima itu dari konteks sagu ya.
Jatim Jaya Perkasa.
Kemudian juga Kalista Alam.
Surya Panen Subur.
Jadi berikanlah masyarakat ini informasi yang sebenar-benarnya.
Dan kemudian juga komitmen ini yang juga kita ingin dengarkan agar kemudian tidak ada.
Lagi simpang siur bahwa ada tebang pilih untuk penegakan hukum dengan kasus kebakaran hutan dan lahan.
Pak Roy, kita sudah dapat poinnya.
Kita harus break dulu, tapi kemudian ada rancangan bahwa kemudian kejahatan lingkungan seperti ini akan diwacanakan sebagai kejahatan luar biasa atau extraordinary crime begitu.
Apakah ini bisa diwujudkan nanti? Sekarang kan juga lagi RAH KUHP ya.
Apakah nanti bisa disisipkan juga, nanti kita akan bahas.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.